Tiang penyangga jalan tol Becakayu di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur ambruk pagi tadi.
Akibat insiden ini, sejumlah pekerja mengalami luka-luka dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Bangunan tiang yang masih dalam proses pengerjaan ini terlihat hancur.
Material konstruksi juga terlihat berantakan di bawah tiang beton ini.
Sebanyak 7 orang pekerja terluka akibat tertimpa material bangunan.

Dan berusaha untuk menyelamatkan diri dari material yang runtuh.